Sehari setelah pemerintah mengumumkan Front Pembela Islam sebagai organisasi terlarang,
Markas FPI Sumatera Utara di Kota Medan bersih dari atribut organisasi.
Sementara kantor DPRD Kota Medan dan DPRD Sumatera Utara mendapat kiriman karangan bunga.
Ungkapan terima kasih atas pelarangan FPI.
Sejak Kamis pagi, markas Dewan Pimpinan Daerah FPI Sumatera Utara di Jalan Rantang, Kota Medan.
Yang biasanya ramai kini tampak sepi.
Atribut Laskar Pembela Islam dan Front Pembela Islam yang menempel di pintu masuk dan kendaraan operasional juga sudah tidak ada.
Ketua DPD FPI Sumatera Utara, Said Hud, yang coba dihubungi juga menyatakan bahwa dirinya tengah tidak berada di Medan.
Sementara itu, kantor DPRD Medan dan DPRD Sumatera Utara mendapat kiriman ratusan karangan bunga.
Meski berasal dari pengirim yang berbeda, seluruh karangan bunga bernada ungkapan terima kasih atas pelarangan FPI.
seorang pekerja yang berada di kota medan
Karangan bunga pun mengaku pihaknya mendapat pesanan hingga 20 pasang karangan bunga ucapan terima kasih.